Transmedia berkolaborasi dengan Badan Intelijen Negara.
Menyelenggarakan vaksinasi booster atau vaksin COVID-19 dosis ketiga.
Untuk karyawan dan keluarganya.
Vaksinasi booster dengan menggunakan setengah dosis vaksin dari Pfizer ini.
Digelar selama 2 hari pada 31 Maret hingga 1 April 2021.
Pada hari pertama, sebanyak 1.000 dosis vaksin Pfizer disiapkan.
Untuk karyawan Transmedia dan keluarga.
Di aplikasi Peduli Lindungi.
Selain itu, penerima vaksin harus berusia 18 tahun ke atas.
Sudah menerima vaksin dosis kedua dengan jarak minimal 3 bulan.
Penyintas COVID-19 juga diperkenankan menerima vaksin booster.
Asalkan berjarak minimal 1 bulan setelah dinyatakan sembuh.
Sementara bagi penyintas dengan derajat keparahan sedang hingga berat,
Baru boleh menerima suntikan dosis ketiga 3 bulan setelah dinyatakan sembuh.
Vaksinasi booster di gedung Transmedia berlangsung 2 hari.
Mulai pukul 8 sampai pukul 12.
Di luar aja.